Arena balap sepeda Jakarta International Velodrome telah siap dipergunakan untuk gelaran Asian Games 2018.
Venue olahraga yang dapat menampung 3.000 penonton ini telah memenuhi standar arena balap sepeda internasional.
Setelah meraih sertifikasi Union Cyclist International atau UCI.
Rampungnya pembangunan Jakarta International Velodrome atau JIV ditandai dengan acara seremonial.
Pemotongan pita oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Venue yang berlokasi di Rawamangun, Jakarta Timur ini dibangun dengan panjang 250 meter.
Lebar trek 7 meter dan menghabiskan dana 665 miliar rupiah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap JIV bisa menghasilkan prestasi besar bagi kontingen Indonesia.